Orang tua Italia Chandra Kirana dipertemukan dengan anggota komplotan pencuri yang menembak mati putri mereka.
Pelaku bernama Sudirman menyerahkan diri setelah mengetahui rekannya yang menjadi eksekutor, Saiful, ditembak mati polisi.
Saat dipertemukan, Sudirman meminta maaf kepada orang tua Italia.
Orang tua Italia, korban penembakan pencurian sepeda motor, dipertemukan dengan pelaku bernama Sudirman.
Saat beraksi, Sudirman berperan sebagai joki yang membonceng Saiful sebagai eksekutor.
Orang tua Italia, Ferry Chandra Kirana dan Sugiharti meminta kepada Kapolda Metro Jaya, Irjen Polisi Muhammad Iriawan, untuk dipertemukan dengan Sudirman.
Momen mengharukan terjadi saat kedua orang tua Italia bertemu tatap muka dengan pelaku.
Ferry dan Sugiyarti menahan rasa amarah kepada pelaku yang turut serta menghilangkan nyawa putri kesayangan mereka.
Ferry dan Sugiharti begitu emosional saat menanyakan kepada Sudirman.
Mengapa mereka tega menembak putrinya.
ferry dan sugi harti menahan rasa amarah kepada pelaku yang turut serta menghilangkan nyawa putrinya
Minta maaf kalau cuma tidak.
Maafin, saya maafin benar. Itu teman saya.
Nembak, Bu. Saya juga Nembak, Bu. Kok teganya sih nembak anak-anak? Iya, Bu. Kok
Selain menahan Sudirman, polisi juga menyita pistol rakitan, badik, dan kunci T untuk membobol kunci sepeda motor.
Pistol rakitan itu jenis revolver, disita beserta 5 butir peluru kaliber 9 mm.
Sepeda motor Beat hasil kejahatan juga ikut disita.
Korban meninggal karena ditembak oleh pelaku saudara Saipul.
Dengan memakai senjata api yang tadi disebutkan.
Pelaku adalah pertama Saiful, kebetulan yang bersangkutan meninggal dunia karena waktu dilakukan penangkapan.
Selama dalam pelarian, Sudirman bersembunyi di kebun dekat dengan rumahnya di Labuhan Maringgai, Lampung.
Setelah mendengar dari kakaknya bahwa Saiful tewas ditembak, Sudirman menyerahkan diri.
Sudirman mengaku sudah lelah kabur dan takut ditembak mati polisi.
Arief Kurniawan, Jakarta.